Eloknya sebuah nagari nan memikat dikelilingi gunung tinggi, hijaunya pesawahan dengan udara yang sejuk.
Kalau dikatakan menjadi desa wisata salah satu tujuannya adalah hanya ekonomi dan bisnis saja, itu salah gitu.
Karena ada niat lain di balik itu adalah tradisi budaya yang harus dikembangkan dan dilestarikan.
Desa Wisata Kubu Gadang, gambaran harapan serta cerminan perjuangan masyarakat merawat asa, membangun ekonomi, melestarikan tradisi.
Dari Kubu Gadang untuk dunia.
Kami bergandengan tangan merenangi kabut pagi hari.
Padang Panjang dingin sekali.
Berharap langit cerah.
Akan datang menghampiri.
Berjarak 80 km arah timur laut dari ibu kota Provinsi Sumatera Barat, Kota Padang, Desa Watakubu Gadang.
Dapat ditempuh dalam waktu kurang lebih 2 jam perjalanan darat dengan kendaraan pribadi.
Desa wisata yang menawarkan.
Kearifan lokal tradisi khas Minangkabau ini merupakan bagian dari Kota Padang Panjang.
Tepatnya Kelurahan Ekor Lubuk, Kecamatan Padang Panjang Timur.
Nagari ini mulanya memang tak memiliki sumber daya alam yang mencukupi untuk menjadi bekal sebuah desa wisata.
Namun siapa sangka, gerakan anak mudanya lah yang berjaya membangun desa Kubu Gadang ini.
Misalnya dari wisata edukasi yang ada, dengan 1 jam menjadi instruktur menanam padi saja.
Itu gajinya sudah sama dengan satu hari menanam padi di sawah orang gitu.
Dan misalnya dengan proyek-proyek ada nasi bakar, ada makan baradek dan yang lainnya.
Itu jadi ibu-ibu tidak lagi ke sawah.
Dia udah bisa melayani tamu dengan menyediakan makanan-makanan tadi.
Dan termasuk homestay dan pasar digital.
Sendiri. Dan adik-adik pun yang berkesenian itu juga sudah bisa mendapatkan pendapatan yang bisa menambah uang jajan di sekolah.
Menambah untuk mencukupi kebutuhan-kebutuhan mereka walaupun itu belum semuanya.
Dengan berdirinya desa wisata Kubu Gadang ini,
Sebagian besar masyarakat memiliki beragam aktivitas baru.
Yakni sebagai penyedia layanan jasa untuk wisatawan.
Melalui desa wisata ini, manfaat yang dirasakan tak hanya keuntungan ekonomis.
Tetapi juga pemberdayaan masyarakat setempat.
Dicetuskan pada 2015, berdirinya desa wisata Kubu Gadang tak bisa lepas dari tangan dingin Yuli Zazen.
Wanita Minang kelahiran tahun 1993 ini merupakan putri daerah asli Kubu Gadang.
yang menelan kembali ke kota kedengar
Hidupnya untuk memajukan tempat kelahiran.
Sempat kami dikatakan di sini sebagai orang gila.
Gilanya itu kita paham.
Mereka itu mengatakan gila karena apa yang ada di pikiran kita kelompok ini bagi dia tidak ada.
Di pikiran dia menjadikan desa ini menjadi wisata.
Gilanya itu yang dikatakan kita bekerja keras untuk demi kemajuan, tapi dia tidak mengerti.
Tapi di sini alhamdulillah berkat kerja keras kami bersama Yuliza Zen.
Alhamdulillah 4 bulan terjawab kata-kata gilanya itu.
Jadi di dalam 4 bulan itu kami dapat tamu ada 3 trip.
Ya, jatuh bangun mengembangkan konsep desa wisata ini menjadi hal yang tak terhindarkan.
Tak mudah rasanya bagi wanita yang akrab disapa Lisa ini untuk mengenalkan desa tanah kelahirannya kepada masyarakat luas.
Untuk itulah ia mengerahkan tenaga anak muda di desa ini untuk turut berpartisipasi.
Kelompok Pemuda Sadar Wisata atau Pokdarwis Desa Kubu Gadang kelompok ini disebut.

Inilah bukti bahwa pemuda juga punya andil dalam mengembangkan wilayahnya masing-masing.
Aktivitas Pokdarwis ini berpusat di sudut kecil samping Balai Desa Kubu Gadang.
Dijadikan lokasi sekretariat, pengurus dan anggota Pokdarwis biasa berkumpul dan mengerjakan berbagai kegiatan di sini.
Dan di sini juga mereka saling berinteraksi, mempersiapkan segala kebutuhan tamu yang datang.
Lisa dibantu yang lain mengatur berbagai sajian yang harus disiapkan untuk wisatawan.
Rahma Dewi, sekretaris Pokdarwis mengaku tak ingin luput dalam berpartisipasi mengembangkan desanya.
Yang pertama ya termotivasi karena Uni Liza gitu.
Soalnya Oni Liza kan udah berusaha mengembangkan desa Kubu Gadang nih.
Kenapa sih Dewi sebagai anak nagari di sini?
Nggak ikut serta gitu, nggak ikut serta mengembangkan desa wisata kita gitu.
Nggak mungkin lah, apa ya, nggak kelihat juga kampung kita udah kayaknya udah terkenal gitu.
Nggak cuma di Indonesia, mancanegara pun juga gitu kan.
Nggak ikut gitu, kayaknya sayang deh kalau kita nggak ikut.
Dengan segala tantangan yang dihadapi,
Lisa bersama Pokdarwis Kubu Gadang mendapat begitu banyak dukungan.
Dukungan dari lingkungan sekitar.
Memasuki tahun kelima.
Kubu Gadang kian dikenal dan terus berbenah.
Dari hanya segelintir wisatawan yang berkunjung,
Kini nyaris setiap akhir pekan.
Pengurus Pokdarwis ini sibuk melakukan tugasnya masing-masing.
Untuk memenuhi semua kebutuhan wisatawan.
Dari puluhan hingga ratusan wisatawan siap mereka layani.
Kita memang merasakan dari waktu ke waktu.
Keseriusan daripada masyarakat Kubu Gadang ini.
Untuk menjadikan Kubu Gadang lebih hebat.
Lebih produktif ya.
Terutama untuk menggenjot perekonomian masyarakat.
Karena dengan datangnya orang-orang berkunjung ke sana.
Ini tentu akan menambah income bagi masyarakat sekitar.
Bahkan kita melihat hari ini.
Mereka juga sudah menyiapkan penginapan dalam bentuk homestay.
Jadi tamu yang datang tidak hanya sekadar singgah sebentar.
Tapi mereka punya kegiatan ada 2 hari, 3 hari.
Kemudian bermalam di sana, kegiatannya sampai malam.
Dan ini yang menurut kami sangat luar biasa untuk masyarakat bisa berjualan, berdagang.
Lisa kerap dianggap anomali karena masih mau bergelut dengan aktivitas di desa.
Saat ini tengah menempuh jenjang pendidikan master.
Baginya, memberdayakan warga masyarakat desanya.
Menjadi hal yang jauh lebih menantang dan menarik untuk dilakukan.
Hingga kini Lisa masih terus berupaya membina warga Kubu Gadang.
Untuk benar-benar siap menjadi penyedia jasa yang mumpuni untuk wisatawan.

apa flip part terakhir
Bangkit dari desa yang terbilang biasa saja menjadi desa yang luar biasa perlu proses panjang dan tak mudah.
Proses itu pun menjadi sebuah cerita penting bagi perjalanan desa wisata Kubu Gadang dan juga Lisa.
Kini desa wisata Kubu Gadang kian populer.
Namanya tak hanya tersohor di Sumatera Barat saja, melainkan hingga ke berbagai penjuru Nusantara.
Kerap kali wisatawan mancanegara pun datang berkunjung untuk sekedar menikmati elok dan aslinya desa di kaki Gunung Singgalang dan Marapi ini.
Beragam sajian tersedia di sini.
Semuanya berkonsep kembali.
Ke alam yang terbalut tradisi Minangkabau.
Seperti tradisi makan bersama ala Minangkabau, yakni makan baradaik hingga makan bajamba.
Tak hanya itu, mereka juga mengemas sajian menarik dengan memanfaatkan landmark sawah yang ada.
Seperti silek lanyah, pacu upiah, menanam padi, hingga kelas belajar bahasa Inggris yang digelar di tengah suasana persawahan.
Karena yang dimaksudkan dengan pasar digital itu adalah bukan transaksinya yang digital.
Tapi promosinya itu bagaimana membuat daerah itu instagramable.
Kan itu butuh kreativitas pemuda.
Jadi bagaimana biaya-biaya promosi yang biasa dikeluarkan oleh pemerintah itu bisa disalurkan dengan lebih kreatif lagi.
Semuanya bisa terlibat.
Pariwisata berbasis masyarakat itu bisa benar-benar dirasakan.
Satu lagi yang menarik dari tempat ini, yaitu keberadaan pasar digital.
Konsep pasar digital di sini.
Juga tak lepas dari desain natural sekaligus serba kembali ke adat Minangkabau.
Pasar yang dihelat di lapangan desa ini diselenggarakan di hari Minggu pagi, mulai pukul 7 hingga pukul 10.
Pengunjungnya pun tak hanya warga setempat, tapi juga berasal dari desa-desa tetangga di sekitar Kubu Gadang.
Di sini pengunjung diharuskan menukar uangnya menjadi koin yang disediakan agar dapat bertransaksi.
Ada yang mulai dari 2.000, itu 2 piak.
Ini dua pihak ini.
Habis itu ada yang 5 pihak dihargai dengan 5.000.
Nah, ini ya 10 piak.
Nah, ini 20.000, 20 piak.
Di sini belanja.
Memang pakai ini.
Itu kan zaman dulunya kita kan punya mata uang sebelum rupiah uang kertas keluar kan piak kami pakai dulunya.
Manfaat yang pertama, sosialisasi.
Masalahnya sosial ini.
Kita belum pernah nengok, oh, biasanya lihat orang luar negeri itu kayak Amerika, kayak apa itu lewat TV, lewat media.
Sekarang dah langsung dia, apalagi dia bicara, walaupun kita ini tidak pandai speak English dah.
Ada tengok dekat dia, oh kayak gini orang itu aslinya.
Tengok kita orang kata barat juga, tapi baratnya kan Sumatera Barat.
Dia tuh orang barat tapi luar negeri gitu.
Dibandingkan dengan pasar digital lainnya di Sumatera Barat, pasar digital Kubu Gadang benar-benar memberdayakan warga biasa yang bukan pedagang untuk menjajal sekaligus mengasah kemampuannya di bidang kuliner.
Dan mencoba peruntungan dengan berjualan.
Yang ternyata disambut dengan sukacita oleh warga Kubu Gadang sendiri.
Mulai dari orang dewasa hingga anak-anak akan terhibur dengan suasana khas pedesaan yang tersedia di Kubu Gadang ini.
Tak hanya itu, daya tarik pasar digital ini adalah makanan tradisional yang mulai sulit ditemui.
Di sinilah pengunjung yang rindu dengan makanan atau jajanan Minang masa lalu bisa mengobatinya.
Ternyata.
Setelah saya datang ke sini, memang saya melihat di sini budaya Minang itu betul-betul ada di sini, tergambar di sini.
Kita lihat kuliner-kuliner yang ada di sini, ini semuanya adalah makanan tradisional yang selama ini boleh dikata hampir hampir punah.
Di sini kita bisa melihat kembali budaya Minang yang betul-betul budaya Minang itu.
Iya, kebetulan saya tadi juga ada belanja di sana, ada katupek pical.

ini betul betul juga rasanya seperti minang
Rasanya pun kembali ke rasa aslinya.
Tak hanya pasar digital, Desa Wisata Kubu Gadang juga menyediakan fasilitas berbasis edukasi.
Yakni kelas berbahasa Inggris bagi anak usia sekolah.
Biasanya kelas ini akan diminati saat libur sekolah berlangsung.
Di sini, kelas edukasi bahasa Inggris akan menjalankan konsep belajar praktikal.
Dan kembali memanfaatkan alam sekitar sebagai sarana.
Pembelajaran.
Melakukan proses belajar di alam bebas dianggap lebih memberi kesan pada anak-anak ini.
Tak hanya itu, konsep belajar dengan bermain membuat ilmu-ilmu praktikal akan dengan lebih mudah diserap.
Dirasain langsung kayak senang, have fun, dan materinya pun masuk ke pikiran gitu.
Kayak pelajaran masuk, permainan juga kayak, oh asik nih diselingi sama permainan-permainan gitu kan.
Apalagi permainannya menyangkut pautkan sama Inggris gitu.
Di Desa Kubu Gadang kita dapat mencari pengalaman baru.
Di mana misalnya kan saya tinggal di Padang, suasananya itu ya gitu-gitu aja.
Sementara kalau kita ikut di sini, pengalaman kita tambah banyak, mencari teman baru.
Cara berbahasa Inggris kita makin lancar dan seterusnya deh.
Iya, beragam atraksi wisata tersedia di sini.
Dari seni, kuliner, permainan, hingga edukasi mengukuhkan bahwa desa wisata Kubu Gadang.
Untuk bersaing dengan desa-desa wisata lainnya.
Baik di Sumatera Barat atau dengan desa wisata lainnya di Nusa.
Kubu Gadang sebagian besar warganya bermata pencaharian sebagai petani.
Sehari-hari mereka merawat sawah dan ladang sebagai sumber kehidupan.
Tak heran, berhektar-hektar sawah hijau nan cantik masih mudah ditemui sepanjang mata memandang.
Siapa pun yang berkunjung ke desa wisata ini tentunya akan dibuat takjub dengan pesona alamnya.
Salah satu keunggulan desa wisata Kubu Gadang adalah wisatanya yang syarat akan makna dan filosofi tradisi khas Minangkabau.
Salah satu atraksi unggulannya adalah Silek Klanyah.
Ya, silek berarti silat, lanyah berarti lumpur.
Silek Lanya bermakna bermain silat di atas lumpur.
Atraksi ini menjadi salah satu yang diminati wisatawan.
Sebagai ibu dari silat Nusantara, Silek Minang memang memiliki sejarah panjang yang kaya akan cerita.
Peluang inilah yang ditangkap oleh Liza dan Pokdarwis Kubu Gadang untuk dipertunjukkan kepada wisatawan.
Jadi di 2015 kita mulai beraktivitas, mulai melakukan kegiatan-kegiatan yang merujuk ke sana.
Ternyata memang menarik bagi wisatawan kehidupan pedesaan ini.
Memberikan edukasi tentang bagaimana makan sesuai adat Minangkabau, bagaimana kesenian di Minangkabau.
Dan akhirnya di 2015 pun ada Silek Lanyah.
Silek Lanyang yang terinspirasi dengan adanya pacu jawi yang ada di Tanah Datar gitu.
Adalah Zikri Maulana, salah satu anak muda desa yang sedari awal memang menggemari silat.
Keahliannya dalam bersilat atau dalam bahasa Minang.
Silek menjadi salah satu potensi yang tepat untuk dikembangkan.
Zikri berlatih sedemikian rupa bersama teman-temannya yang juga tertarik di bidang yang sama.
Untuk menyusun sebuah penampilan yang apik.
Memanfaatkan lahan sawah yang selesai dipanen dan lumpur yang ada menciptakan panggung alam yang tepat untuk silek lanyah.
Cipratan-cipratan air semakin menggelorakan suasana pertarungan Silek Lanyah.
Diiringi musik tradisional.
Yang semakin menambah semangat para pesilat ini, mereka pun beradu dengan penuh sukacita.
Zikri adalah satu dari sekian banyak warga yang merasakan langsung dampak positif akan berdirinya desa wisata ini.
Begitu banyak pengalaman yang ia petik sejak bergabung menjadi tim Silek Lanyah Kubu Gadang.
Kalau untuk pribadi saya sih menambah kedewasaan diri.
Pede tampil di tempat yang ramai. Dampak ekonomi sih.
Jadi ketika sudah tampil, aku dapat duit.
Terus kalau tampil itu kadang-kadang ada yang enggak, ada yang ada.
Kalau pertama-tama sih, pas pertama Silek Lanyak ini jarang yang dapat.
Terus sekarang udah buat jajan sih, itu buat uang sekolah.
Sisma, salah seorang tim penari.
Kubu Gadang juga merasakan hal yang sama.
Sejak didapuk menjadi tim tari, Sisma mengaku dapat belajar lebih banyak akan seni tari yang digemarinya.
Tak hanya itu, sebuah kebanggaan pula baginya bisa tampil di depan tamu-tamu penting dari domestik hingga mancanegara.
Menambah percaya diri saja, Kak.
Setiap nari juga ada mendapat uang jajan, Kak.
50, 40.
Uangnya buat apa itu? Untuk jajan, untuk mengumpulkan uang.

Tak hanya anak-anak muda desa yang merasakan langsung buah perjuangan dengan lahirnya desa wisata ini.
Melainkan juga warga yang menjadi berdaya sebagai penyedia penginapan atau homestay bagi wisatawan.
Di desa wisata Kubu Gadang ini tumbuh homestay-homestay di berbagai sudut desa.
Dengan mengangkat konsep tradisional.
Homestay di sini menawarkan lokasi tinggal bersama.
Dengan warga setempat.

tinggal bersama dengan warga setempat
Ya, tinggal bersama pemilik rumah menjadi salah satu incaran wisatawan.
Yang hendak mengenal lebih dekat tinggal dengan suasana tradisional.
Namun tak hanya itu, berbagai konsep homestay lainnya juga tersedia.
Tamu yang datang bisa memilih sesuai selera dan harga yang relatif miring.
Sepadan dengan suasana desa yang didapat.
sepadan dengan suasana desa yang didapat
Timbulnya niat untuk membuat homestay ini sebetulnya gini.
Terjadinya desa wisata ini.
Jadi bermula dari tamu-tamu yang ada ingin nginap di sini.
Jadi dulunya kan di rumah liburan yang ada.
Jadi mungkin orang yang datang ke sini menginginkan rumah yang tradisi.
Dari situlah mulainya. Oh.
Niat untuk membuat homestay ini.
Tahun demi tahun Yuliza lewati proses yang tak mudah dengan segala keterbatasan yang ia miliki.
Liza pantang menyerah.
Kini, selain bertanggung jawab sebagai pengelola utama Desa Wisata Kubu Gadang lewat Pokdarwisnya,
Lisa juga acap menjadi pembicara dari kota ke kota.
Khususnya di Sumatera Barat.
Soal pengembangan desa wisata.
Lisa ingin menularkan semangat membangkitkan potensi desa lewat workshop-workshop yang ia isi.
Baginya, ada kebanggaan tersendiri saat gagasannya bisa ditularkan kepada orang lain.
Saya tertarik dengan hal-hal yang memberikan tantangan tersendiri.
Di mana bisa berdampak kepada lingkungan sekitar.
Buah kerja keras Duta Wisata Favorit Padang Panjang tahun 2015 ini pun mulai menampakkan hasil sejak tahun-tahun awal.
Beragam penghargaan dan prestasi ia raih atas upayanya yang tak pernah letih mengabdi kepada tanah kelahirannya.
Desa Wisata Kubu Gadang.
Di tahun 2017, Lisa mendapat penghargaan sebagai pemuda pelopor nasional bidang pariwisata.
Sedangkan 2019 ia baru saja menerima penghargaan sebagai perempuan inspiratif.
Serta masih banyak penghargaan lainnya.
Namun dibalik semua itu, Lisa tak akan pernah menjadi apa-apa tanpa dukungan orang-orang terdekat.
Terutama sang suami tercinta, juga anaknya yang selalu menjadi penjaga dan pendukung paling depan bagi Lisa.
Robi Kurniawan, suami yang juga merupakan salah satu partner Lisa dalam membangun Kubu Gadang.
Kalau bagi saya, kesibukan Liza di luar rumah positif.
Kemudian saya dukung sepenuhnya karena mengembangkan desa wisata.
Di mana potensi desanya tidak ada keindahan alam.
Melainkan pendidikan dan kebudayaan, kemudian kearifan lokal.
Jadi saya mendukung sepenuhnya.
Kalau yang desa wisata lain.
Itu kan keindahan alamnya banyak.
Tetapi di sini adalah kearifan lokal, pendidikan dan budaya.
Sedangkan untuk di rumah memang benar ada mungkin tanggung jawab yang kurang maksimal.
Tetapi saya maklumi sebagai seorang suami karena keluarga itu bukan hanya suami dan istri.
Tetapi saling melengkapi.
Berfokus kepada kerja berbasis masyarakat.
Memang penuh tantangan.
Tapi bagi Liza, ini adalah panggilan jiwa.
Menurutnya, sangat luar biasa ketika semua aktivitas ini bisa dilakukan seirama bersama masyarakat.
Semua merasakan manfaatnya.
Termasuk nama kampung yang terangkat dan menjadi lebih dikenal.
Ketika anak muda lainnya memilih merantau, tak begitu dengan Lisa.
Baginya, asa membangun desa wisata.
Sudah di depan mata.
Setiap peluh dan jalan terjal yang ia lewati akan terus ia nikmati.
Hingga tercapainya mimpi.
Kubu Gadang mampu mengguncang dunia.
Kubu Gadang siap goncangkan dunia.